Sementara pemudik motor memilih pulang kampung lebih awal untuk menghindari kemacetan.
Calon pemudik juga mulai memadati Stasiun Pasar Senen dan Terminal Induk Bekasi.
Pelabuhan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten dipenuhi ratusan pemudik yang menggunakan sepeda motor menuju Bakauheni, Lampung.
Para pemudik sempat ke Pelabuhan Merak, namun dialihkan ke Pelabuhan Ciwandan.
PT ASDP mengatur mulai 3 sampai 9 April seluruh kegiatan penyeberangan dalam rangka mudik untuk kendaraan roda 2 serta kendaraan barang diarahkan melewati Pelabuhan Ciwandan.
Rutenya langsung dari Serang menuju Merak, Pak? Iya. Nggak lewat JLS ya? Tadi di sini ada pengawalan, Pak, atau seperti apa, Pak?
Sementara itu, Jalan Raya Kalimalang, Kota Bekasi menuju jalur Pantura juga mulai dipadati pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Pemudik memilih pulang kampung lebih awal untuk menghindari macet.
Salah satu pemudik motor mengaku memilih menggunakan motor untuk mudik ke Banjarnegara, Jawa Tengah.
Karena lebih hemat dibanding menggunakan transportasi umum seperti bus atau kereta api.
Stasiun kereta api Pasar Senen, Jakarta Pusat juga mulai dipenuhi pemudik.
Para calon penumpang ini antre panjang dan berdesakan untuk bisa
PT KAI Daop 1 Jakarta menyebut hari ini lebih dari 42.000 pemudik berangkat dari stasiun Pasar Senen dan Gambir.
Untuk keberangkatan saat ini di Stasiun Gambir dan Stasiun Pasar Senen.
Untuk secara total itu tadi sudah saya sebutkan dalam satu hari ini ada sekitar 42.000 yang akan naik kereta api.
Pemudik tujuan Pulau Sumatera juga mulai memadati Terminal Induk Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kampung lebih awal bertepatan dengan masa libur sekolah, serta menghindari kenaikan harga tiket dan kemacetan.
Pengelola Terminal Bus Bekasi memprediksi puncak arus mudik Lebaran 2024 terjadi pada 7 sampai 8 April 2024.
Mengutip data dari Kementerian Perhubungan, ada lebih dari 39 juta orang berminat melakukan perjalanan mudik menggunakan kereta.
Lalu ada 37,51 juta orang akan menggunakan bus.
Lalu yang berminat untuk melakukan mudik menggunakan mobil pribadi sebanyak lebih dari
35 juta orang dan 31,12 juta orang menggunakan kendaraan motor.
Pemerintah harus memastikan mudik tahun ini lancar sehingga masyarakat bisa menikmati mudik dengan aman.